Mudah-mudahan demam aku bisa turun. Aku nggak mau bikin Putri khawatir.
Aku terlalu mikirin masalah aku ya.
Yang ada badan aku jadi drop nih.
Om seneng banget ya.
Ngancem orang, ngancurin hidup orang.
Terus sekarang siapa?
Ibu sama Putri.
Om ngancem apa ke ibu sampai ibu nyuruh saya jauhin Putri?
Gue yakin banget ya, nyokap lo deketin bokap gue tuh gara-gara bokap gue banyak duit kan?
Mel, lo mau kan?
Kan lo udah janji mau jawab pernyataan cinta dari gue.
Gue tahu kok.
Di dalam hati lo, lo pasti ngerasain perasaan yang sama kan sama gue.
Lo mau gak jawab pernyataan cinta dari gue sekarang?
Gue sih bisa aja ya, relain diri gue biarin sama nyokap lo.
Tapi asalkan lo sanggup penuhin syarat gue.
Pasti Mel sengaja ngelakuin ini.
Dia bisa nebak perasaan gue ke pangeran tuh gimana.
Dia pasti pengen ngancurin semuanya.
Jadi dia sengaja minta syarat ini ke gue.
Apa yang harus gue lakuin sekarang?
Apa gue harus ngalah sama Mel?
Putri nekat nemuin Mel.
Gue takut terjadi sesuatu sama Putri.
Tante kira kamu udah pulang.
Putri lagi ke warung, Tante.
Putri takut ninggalin tante sendiri.
Makanya aku jagain di sini.
Iya, kalau gitu kamu tunggu di dalam aja ya.
Gak usah, Tante, aku nunggu di sini aja.
Sampai Putri balik lagi ke sini.
Mendingan tante lanjutin istirahat.
Biar kondisinya membaik.
Ya udah kalau gitu tante istirahat dulu ya.
Enak banget tidurnya.
Padahal saya ngarepin ini semuanya mimpi.
Harusnya Bu Nawang bukan jadi my ex beloved future wife.
Tetep aja, jangan mantan.
Harusnya Bu Nawang gak deket sama laki-laki lain.
Pak Regar ngapain sih? Uh.
What are you doing here?
Aku mau ngasih tahu kalau Putri.
Sebenernya lo tau kan Putri ada di mana?
Lo kenapa diem?
Lo sebenernya tau kan apa yang terjadi?
Kenapa Putri tiba-tiba cabut aja pas lagi ngomong sama gue?
Nawang lagi sakit. Jadi please.
Lo jangan nambahin beban Tante Nawang.
Dan lo harus tahu.
Gue harus tahu Putri ada di mana.
Gue gak tau Putri ada di mana.
Kayak yang terakhir Putri sama lo.
Sekarang lo mau nutup nutupin dari gue juga.
Badan aku makin gak enak ya.
Mudah-mudahan demam aku bisa turun.
Aku gak mau bikin Putri khawatir.
Aku terlalu mikirin masalah aku ya.
Yang ada badan aku jadi drop nih.
Putri kan bilang cuma ke warung.
Aku mau lihat ke depan.
Badannya lemes banget.
Kamu di mana sekarang, Jo?
Kok Mel saya telepon nggak aktif ya, Jo?
Tasya sama Vanya juga.
Perasaan saya nggak enak nih tentang Mel.
Mel, kamu di mana, Mel?
Udah, relax lah. Aku udah OTW pulang kok.
Jadi tenang aja ya.
Lo sepuas itu ya, Mel?
Gue yakin banget ya.
Si cewek asongan pasti gak bisa berkutik.
Pasti dia bakal nurutin semua kemauan gue.
Sebelum lo tunangan sama pangeran.
Gue pengen jadi orang pertama yang selamatin lo.
Pokoknya gue gak sabar nunggu hari hanya.
Sesudah ini gue tinggal mikir.
Karena sampai kapan pun gue gak akan sudi punya nyokap kayak dia.
Apa yang harus gue lakuin sekarang?
Di satu sisi gue pengen ibu bahagia.
Tapi di sisi lain.
Gue gak siap ngorbanin perasaan gue sendiri.
Karena gue cinta sama pangeran.
Gue akan kasih lo 3 hari.
Gue tuh panik banget nyariin lo.
Gue sampai balik ke kontrakan karena.
Gue pikir Rizky tau lo ada di mana.
Tadi gue udah bilang.